Dari mana lu, Jak?
Diusir sama bini lu.
Kagak, itu kreditan mukena bini gua.
Gue disuruh keliling ngurusin.
Lemes, mau sakit kayaknya.
Yang bisa bawain gembolan begituan.
Daripada dia nggak jualan.
Kamu ngeledek aku lagi, cuy.
Kayaknya hitung-hitungan bisnis lu meleset dah.
Ya lo lihat aja berapa kali abang antar jemput.
Sampai bensin abang habis.
Pendapatan lu belum jelas. Coba kalau ngojek.
2 liter udah dapat ratusan ribu.
Maafin Tati ya, Bang.
Ini kan kemauannya emak.
Abang.
abang jangan ngojek dulu ya
ya.
Tati gak enak badan.
Ke rumahnya Bu Marni.
Katanya dia mau lihat-lihat mukena.
Terus Po Ijem istrinya Pak Sukmo.
Juga mau bayar DP.
Sama Mbak Lastri.
Yang rumahnya deket lapangan badminton.
Dia juga mau lihat-lihat mukena dulu katanya.
Terus tugas abang apaan?
Samperin ke rumahnya mereka.
Turutin apa yang dia mau.
Terus apa lagi?
Terus ke rumahnya Winda, anaknya Pak Suat.
Katanya mau nuker motif mukena.
Abang jangan nantangin Tati begitu.
Nanti tugas abang tambah banyak.
Ya udah dah, itu aja.
Yang 4 aja.
Abang inget kan mau ke mana aja?
Bu Ijem, Bu Marni, Bu Lastri, sama Winda.
Udah lu jangan tanya dulu.
Abang lupa tadi mesti ke mana aja.
Ya nggak apa-apa.
Eh, bukan, bukan, Kang, bukan.
Bunga, pelan-pelan.
Aja. Ya udah deh kalau Bunga salah mulu. Bunga minta upahnya dulu. Mana? Mana?

Gini.
Bilang curangnya bisa nggak satu kali aja?
Nanti di udara akan banyak kata-kata kamu.
Ingat kan, Bang, ke mana mana aja.
Masa begitu aja bang lupa?
Coba, Tati mau denger.
Ya.
Ke jalan Rawa Bebek.
Bawa mukena, katanya ibu mau lihat-lihat.
Kenapa lu yang datang?
Kan gue mintanya si Tati.
Kalau gitu ntar aja deh.
Kalau Tatinya udah sembuh.
Gue kan minta diliatin sama dia.
Pantes enggak gue pakai mukena ini?
Masa iya gue minta diliatin sama elu?
Kok separo? Soalnya suami saya gajiannya baru separuh.
Dari mana lu, Jak? Diusir sama bini lu?
Kagak, itu kreditan mukena bini gua.
Gue disuruh keliling ngurusin.
Lah emang bini kamu kenapa, cuy?
Lemes, mau sakit kayaknya.
Nih, ada si Jono nih yang bisa bawain gembolan begituan.
Daripada dia nggak jualan.
Kamu ngeledek aku lagi, cuy.
Bukan, gue kasihan si Ojak.
Udah ngojek, harus dagang mukena.

Dan itu dagangan bini gua, bukan dagangan gua.
Marah batal loh, Jack.
Marah sama aku juga batal, cuy.
Saya udah di depan.
Kok berangkatnya siang?
Biar udah hanya menjelang pas buka puasa.
Minta uang tambahan.
Kan tadi kata bapak.
Kalau bunga manicure pedicure Bapak.
Bapak bakal kasih 10.000.
Tadi itu bukan pedikur menikur, Bunga.
Tapi acara penyiksaan Bapak.
Ngerasa gue yang repot dah sama urusan usaha kredit bini gue.
Sabar dulu, Jack.
Siapa tahu itu cuma sementara.
Ya palingan selama puasa doang.
Tapi puasa itu sebulan loh, cuy.
Berarti kamu harus jualan selama sebulan, cuy.
Kok aku ditinggal, cuy?
Gak usah, Kang Tisna.
Saya mau langsung tarawih di kampus.
Enak ya taraweh di kampus.
Pencurinya nggak ada.
Atau satpamnya banyak?
Di sana kan saya pakai sepatu.
Ada yang ngambil?
Poi cuma aja cuma buat bayar uang muka.
Bisa bayar setengah doang.
Tati sebenarnya masih belum sanggup.
Sama belum siap, Bang.
Sama usaha kredit ini.
Ya kalau gitu.
Abis Tati gak enak, Bang.
Kalau nggak Tati jalanin.
Ntar dikira ngelawan emak.
Ya makanya lu jangan takut mama.
Ya kagak juga.
Bulan puasa mesra-mesraan siang bolong.